Tiga pembalap mobil nasional, Renaldi Hutasoit, Fitra Eri, dan Rizal Sungkar,
Senin sore berkesempatan menjajal sirkuit Mandalika Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Sepanjang 4,3 km dengan 17 tikungan menggunakan mobil sport 4WD.
Aksi menjajal sirkuit Mandalika ini bertujuan mengetes performa mobil sport yang dikendarainya.
Dan mengenal seluk-beluk sirkuit Mandalika yang direncanakan menggelar balap mobil tahun ini.
Kegiatan para pembalap ini sangat dibutuhkan untuk memberi masukan kepada pihak Mandalika Grand Prix Association atau MGPA.
Demi menyempurnakan kekurangan yang ada agar bisa menggelar balap mobil di sirkuit Mandalika Lombok.
Lebarnya tidak perlu diperbaiki, tikungannya tidak perlu diperbaiki.
Gravel bednya, run off areanya semua bagus.
Paling modifikasinya kalau dari kami pembalap mobil itu.
Di tempat-tempat yang mungkin bisa dipotong itu mungkin diberi seperti speed bump.
Jadi kalau ada pembalap memotong dia kena gajlukan ya.
Jadi nggak bisa orang itu motong untuk mendapatkan keuntungan karena dia akan kena speed bump.
Dan speed bumpnya harus yang bisa dicabut lagi karena untuk MotoGP kan tidak boleh ada speed bump.
Menurut Direktur Utama MGPA, pergelaran balap mobil akan dilaksanakan pada Agustus mendatang.
Namun karena ada beberapa faktor termasuk menyangkut pengurusan homologasi Federasi Automobil Internasional atau FIA.
Ada kemungkinan pergelaran balap mobil akan dilaksanakan pada September.
Homologasi ini nggak gampang, karena kita mesti mematchingkan antara homologasi FIM grade A yang kita sudah dapat.
Kemudian kita ingin juga dapat via grade 2 atau grade 3 ya.
Cuman kita nggak berani ngambil risiko karena yang pasti kan FIM ini akan kita pakai lagi buat bulan Oktober nih, MotoGP ya.
Selain itu, sirkuit Mandalika harus tetap mempertahankan homologasi balap motor yang telah diberikan oleh Federasi Sepeda Motor Internasional.
Apalagi MotoGP akan dilaksanakan pada pertengahan Oktober nanti.
Lalu Rahmat Juniadi, Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.